Urusan apa Ibu ke sini? Ibu bilang ada urusan apa? Memangnya Ibu lupa apa yang terjadi terhadap anak saya dan anaknya Ibu? Perlu saya jelaskan sekali lagi ya, Bu. Anak saya
Sekarang sedang hamil dan anak ibu yang harus bertanggung jawab. Dan saya datang ke sini untuk minta pertanggungjawaban itu, Bu. Kalau ibu datang ke sini hanya untuk minta pertanggungjawaban.
Sebaiknya Ibu pulang, karena saya tidak akan percaya sama Ibu. Hai Kamila. Hai Ra, sini biar aku bantuin. Kamila, Kamu udah sembuh? Udah dong, makanya aku ke sini. Nggak usah, nggak usah. Biar aku aja. Tapi Nggak apa-apa. nggak usah. Kamila. Ibu, Bu, saya minta maaf ya karena saya 3 hari nggak datang untuk kerja. Tapi saya janji.
Sama ibu 2 hari ini akan saya ganti, Bu.
Kamila, mungkin kamu belum tahu.
Tapi mulai saat ini kamu sudah tidak bekerja di sini lagi.
Maksud Ibu saya dipecat?
Karena saya tahu kamu dan Livi mengalami kecelakaan.
Bahkan Livi sampai meninggal.
Jadi saya pikir kamu tidak bisa bekerja dalam waktu dekat.
Sedangkan restoran kita ini sedang ramai-ramainya.
Jadi saya mencari pengganti kamu dan Livi.
Bu, tapi saya mohon jangan pecat saya, Bu.
Saya sangat membutuhkan pekerjaan ini, Bu.
Saya janji sama ibu, saya akan bekerja segiat mungkin, Bu.
Ini sudah menjadi keputusan pemilik perusahaan.
Tolong Ibu bantu saya, Bu.
Pekerjaan ini segala-galanya untuk saya.
Maaf, saya tidak bisa membantu.
Ya, namanya Edo nggak salah kok.
Terus dia titip pesan apa sama aku?
Nggak ada sih, dia cuma nanya kamunya ada apa enggak.
Tapi dari tampangnya kayaknya cemas deh.
Selamat siang, Bu.
Mau pesan untuk berapa orang?
Saya sekarang sedang mencari anak saya, Mila.
Katanya kerja di sini, Bu.
Oh, Kamila sudah tidak bekerja di sini.
Kamila sudah dipecat.
Ya Allah, Bu, Ibu tahu sekarang Kamila kerja di mana, Bu?
Saya nggak tahu, baru saja dia keluar.
Ini semua terjadi pasti gara-gara laki-laki itu.
Kang, lewat rumah sakit Iskandar, Kang?
Bapak, Ibu.
Fadilnya mau ditensi dulu ya.
Oh ya, silakan.
Oh ya, Bu Ambar.
Tadi di luar ada yang nyariin, Bu.
Siapa ya, Suster?
Saya kurang tahu, Ibu.
Ya udah, Mama temui aja dulu.
Biar Papa yang jaga Fadil di sini.
bagaimana aku bisa rab edges le acred alumni ini aja
kau kau objective nya pengen kukur b celebrating kan
algonya dari apa ya
tunggu kel malam lagi

Urusan apa?
Emangnya Ibu lupa apa yang terjadi terhadap anak saya dan anaknya Ibu?
Perlu saya jelaskan sekali lagi ya, Bu.
Dan anak ibu yang harus bertanggung jawab.
Dan saya datang ke sini untuk minta pertanggungjawaban itu, Bu.
Kalau ibu datang ke sini hanya untuk minta pertanggungjawaban,
Sebaiknya Ibu pulang.
Karena saya tidak akan percaya sama Anda.
Bu, saya belum selesai bicara.
Anak saya sekarang sedang menderita, Bu.
Tapi anak ibu sekarang sedang tidur-tiduran di sini.
Tanpa pernah memikirkan anak saya.
Ibu tidak punya hati untuk memikirkan hal ini.
Dengar ya, Bu.
Ibu juga harus tahu hal ini.
Ibu pikir saya juga senang menyaksikan anak saya dalam kondisi antara hidup dan mati?
Jadi jangan Ibu pikir kalau saya tidak memikirkan hal ini, Bu.
Kepala saya udah mau pecah mikirin hal ini.
Sementara anak saya dalam keadaan kritis.
Ibu datang ke sini minta pertanggungjawaban.
Jadi sekarang saya mau tanya sama ibu.
Sebenarnya nggak punya hati itu saya atau ibu?
Kalau ibu datang ke sini terus minta pertanggungjawaban.
Saya tidak akan segan-segan panggil polisi untuk menangkap Ibu.
Karena ibu telah mencemarkan nama baik.
Sekarang sebaiknya ibu pulang.
Sebelum saya panggil satpam untuk menangkap Ibu.
Bantu saya.
Bantu anak saya, Bu.
Sekarang anak saya dalam keadaan kritis, Bu.
Sementara permasalahan ibu dan anak ibu hanya memperburuk kondisi anak saya.

aku akan percaya
Kenapa di saat seperti ini?
Mama tidak bisa bantu kamu, Nak.
Kenapa di saat seperti ini?
Tidak ada seorang pun yang bisa bantu kita.
Dengar ya, Kamila.
Kalau kemarin saya berbaik hati sama kamu,
Karena saya juga seorang wanita.
Setelah kamu menolak niat baik saya,
Dan ingin melaporkan Edo kepada yang berwajib.
Jangan pernah kamu berharap.
Saya akan memberikan kesempatan yang kedua pada kamu.
Dasar perempuan.
Lebih baik kamu cari laki-laki lain untuk menikahi kamu.
Di kampung kamu kan banyak.
Dan ingat ya, Kamila.
Sampai kapan pun saya tidak akan mengizinkan Edo berhubungan dengan kamu.
Apalagi menikahi kamu.
Mama salah karena melindungi anak Mama sendiri dari teror perempuan itu.
Cuman mama tuh salah paham.
Kamila tuh lagi nggak menteror, Ma.
Mama tuh salah ngerti.
Dengar ya, Edo.
Jangan sampai Mama menampar kamu dua kali.
Hanya gara-gara perempuan itu.
Mama sudah melakukan hal yang benar, Edo.
Makanya lebih baik kamu berpikir dengan logika.
Kamu jauhkan perempuan itu yang akan menghancurkan masa depan kamu.
Kalau tidak, hidup kamu akan hancur selamanya. Ini tolong angkat teleponnya. Ma, ma, ma, ma, ma, mama ngapain sih? Ma, ma. Ini satu-satunya cara supaya
Udah lah, Ma. Ngapain sih gelisah?
Lagi ke sini gimana, Pak? Kan Mama nggak bisa tenang, Pak. Karena dia itu nambahin masalah, bukan malah ngurangin.
Apa? Gimana, Pak, kalau sebaiknya
Nggak mau dia memperburuk kondisi Fadil, Pak. Nggak mungkin, nggak mungkin.
Papa janji, nggak mungkin. Ya. Udah.